Investor Arab Saudi berminat bangun properti di Indonesia.
Namun para pengusaha Arab Saudi meminta kemudahan agar investasi bisa cepat terrealisasi.
Dalam Saudi Arabia Investor Forum 2018 di Jakarta,
Sebanyak 150 investor Arab berharap mendapat informasi.
Mengenai potensi investasi properti di seluruh Indonesia.
Meski belum ada nilai komitmen investasi,
Minat di properti itu karena sektor pariwisata Indonesia yang terus berkembang.
Para investor berharap ada kemudahan dalam birokrasi berinvestasi di Indonesia.
Hingga memungkinkan kepemilikan sepenuhnya.
di majal listat di real estate baik dalam kotelan maupun rumah
يوم غدا وبعد.
Dipresentasikan dari Lombok khusus? موجودة في لومبوك، موجودة عندنا مشاريع ضخمة جدا. في مجال الإسكان؟ في مجال العقارات فقط. Di تطوير الأراضي.
Real estate, ya, baik dalam perhotelan maupun perumahan. Yang diharapkan pengusaha sendiri apa sih pada pemerintah?
ما هي يعني.
الطموح أو ماذا الذي يرجو.
Minal mustathmirin.
saya ingin memperbaiki lebih banyak
Indonesia.
أتمنى مزيد.
من التسهيل في.
الآن موجودة برقراقة.
أتمنى.
الحكومة الإندونيسية تسهيل.
يعني اختصار البيروقراطية.
الشركات يتراوح إلى 5 أشهر و4 أشهر. أتمنى إذابة هذه. أضف إلى ذلك الأمر الآخر، هناك في مشاريع.
Pengembang lokal pun menyambut baik keinginan investasi dari Arab ini karena mendorong percepatan pembangunan.
Ada kolaborasi yakni kucuran pendanaan dan teknologi dari Arab dengan perizinan serta karakter lokal yang dipahami pengembang properti Indonesia.
Mereka belum sampaikan, tapi semua yang kita sampaikan, kayak tadi saya bilang ada 44 triliun yang bisa di launching di tahun ini.
Terus kemudian nilai proyek yang beberapa pengembang, nah ada lagi di 10 pengembang, ada lagi di 10 pengembang yang lain.
Ada 20 triliun lagi yang lebih skalanya lebih kecil. Nah, itu kan sebenarnya kan potensi-potensi yang bisa dikerjasamakan juga gitu.
Desainnya sudah ada, izinnya sudah ada, semuanya sudah ada.
Tak hanya properti, pemerintah yang tengah membangun infrastruktur mendorong pengusaha Arab agar mau membangun konektivitas.
Di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Lombok. Untuk saudara kita di Timur Tengah itu adalah di Lombok, di Mandalika.
Itu kita berikan kesempatan untuk invest di airport.
Artinya kita bisa kerjasama konsesi waktu tertentu untuk bandara.
Dan dengan itu mereka memiliki suatu keterikatan investasi dan emosional.
Lalu kita kembangkan juga tempat-tempat baik tempat Mandalika yang sudah ada.
Mau tempat yang lain.
Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM mencatat pada periode 2015.
Komitmen investasi Arab Saudi mencapai 4 miliar dolar Amerika atau setara 52 triliun rupiah.
Sebanyak 1,4 miliar dolar Amerika ada di sektor properti di Jawa Timur, Jawa Barat, dan DKI Jakarta.
Komitmennya sih cukup besar ya, ada kira-kira 4 miliar.
Itu kapan, Pak?
Mulai 2015 sampai 2018, 17 ya.
Sekarang ini komitmennya realisasi.
Sekarang bagaimana realisasi itu jadi.
Salah satunya memang yang besar itu 2000 itu di properti ini.
Ada 1,4 M. Dari

Mudah-mudahan sih bisa realisasi segera gitu ya.
Ada di berbagai tempat dan
Jawa Timur, Jawa Barat, sampai DKI.

Tapi kenapa sih mereka tertarik di properti, Pak? Banyak sektor kita sebenarnya bisa.
Ya kan sebetulnya mungkin kan sekarang perumahan juga kan banyak kebutuhan kita.
Yang satu kita inginkan itu yang petrokimia kilang ya.
Tapi kan ini khusus properti tadi ya.
Mudah-mudahan sih properti ini kalau ada dari Arab Saudi kan juga menambah variasi lah ya.
Kan Cina udah masuk. Ya.
Jepang sudah masuk.
Jababeka kan kalau masuk sebetulnya Arab Saudi ini menambah pasokan rumah lah untuk masyarakat kita gitu ya.
BKPM berharap apa pun sektornya, komitmen Arab itu terrealisasi.
Meskipun sebenarnya Indonesia sangat ingin ada investasi petrokimia dari Arab.
Pemerintah berharap investasi tersebut bisa membuka lapangan kerja seluasnya.
Desyari Tonang, Jakarta.
desyari tonang jakarta